Kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi yang diduga terdapat penyimpangan ajaran agama Islam.
Mendapat perhatian serius dari Majelis Ulama Indonesia atau MUI Jawa Timur.
Bahkan lembaga keagamaan ini membentuk tim khusus untuk mengkaji ajaran Dimas Kanjeng.
Apakah ajaran benar-benar menyimpang atau tidak?
Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur menggelar rapat dengan MUI Probolinggo.
Terkait kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi juga diduga menyebarkan ajaran yang menyimpang dari Islam.
Dalam rapat yang digelar di kantor MUI Jawa Timur di Jalan Dharma Husada Selatan, Surabaya.
Diputuskan untuk membentuk tim khusus.
Masalah ini karena ini menyangkut nasional loh ya.
Jadi pertanyaan sampean saya jawab.
MUI Jawa Timur dan MUI Kabupaten Probolinggo.
Telah mengumpulkan data.
Telah mengumpulkan beberapa brosur.
Apa saja yang menyangkut Dimas Kanjeng pribadi maupun orang-orang yang ada di situ.
Saat ini pihak MUI Jawa Timur masih mengumpulkan data-data yang bisa dijadikan alat bukti.
Seperti brosur dan rekaman video.
Yang digunakan saat mencari pengikut yang mau menggandakan uang.
Selain itu, MUI Jatim juga mengumpulkan keterangan dari beberapa pengikut Dimas Kanjeng.
Terkait materi ajaran yang disampaikan di Padepokan Dimas Kanjeng.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.
Selasa siang, ratusan pengikut Padepokan Kanjeng Dimas Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa Timur masih bertahan di tenda-tenda.
Mereka mengaku malu untuk pulang karena tidak mempunyai uang lagi.
Mereka mengaku uangnya habis karena sudah dijadikan mahar bagi Kanjeng Dimas Taat Pribadi.
Ratusan pengikut Taat Pribadi memberikan uang mahar dengan nilai bervariasi.
Bahkan dikabarkan ada yang mencapai triliunan rupiah.
Uang mahar adalah uang yang diberikan kepada Yayasan Padepokan Kanjeng Dimas Taat Pribadi.
Dan kemudian dijanjikan akan dilipat gandakan.
Hingga Selasa siang, ratusan pengikut Padepokan Kanjeng Dimas Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa Timur ini.
Masih bertahan di tenda-tenda.
Mereka mengaku sudah tidak mempunyai harta benda di kampung halamannya.
Mereka juga malu untuk pulang tanpa membawa uang sedikit pun.
Terus dijanjikan mau cair kapan?
Perangkat Desa Wangkal dan Kecamatan Gading terus melakukan pendataan para pengikut yang bermukim di tenda.
Dan membujuk mereka untuk segera pulang.
Hingga Selasa siang sudah ada 300 orang yang dipulangkan ke rumah masing-masing.
Sementara bagi yang berasal dari luar Jawa masih akan dirundingkan dengan Dinas Sosial Jawa Timur.
Kita selaku perangkat desa sama perangkat yang lain memang instruksi kepala satu itu.
Kalau yang mau pulang yang tidak punya uang itu lapor ke desa.
Contoh ini sudah, Pak.
Ini kan masih sudah ada data.
Kita memang sudah ada.
Pihak kepolisian setempat juga akan bekerjasama dengan dinas sosial.
Untuk segera memulangkan para pengikut yang masih bertahan di Padepokan.